Setelah menyelenggarakan 12 pertemuan KTT selama 3 hari.
Yang telah menghasilkan 90 outcome documents.
Dan sejumlah kesepakatan konkret dengan mitra wicara.
KTT ASEAN ke-43 di Jakarta resmi ditutup oleh Presiden Joko Widodo.
Joko Widodo mengajak para kepala negara yang hadir.
Untuk mengukuhkan kawasan Indo-Pasifik.
Sebagai teater perdamaian dan inklusivitas.
Yang menjadi kunci yang akan mengantarkan ASEAN.
Ke masa depan yang lebih baik untuk masyarakatnya dan dunia.
Joko Widodo juga mengingatkan tugas ASEAN belum selesai.
Karena ASEAN akan terus dihadapkan dengan berbagai tantangan global.
Yang memerlukan kolaborasi, kerjasama, dan persatuan.
Untuk dapat melaluinya bersama.
Pertemuan saya menangkap optimisme.
Dan energi yang positif dari seluruh yang hadir.
Jujur saya katakan, ini menguatkan harapan.
Ini menguatkan semangat untuk terus melanjutkan perjuangan.
Mewujudkan kawasan yang damai, kawasan yang stabil, dan kawasan yang sejahtera.
Keketuaan ASEAN selanjutnya akan dipegang oleh Laos pada tahun 2020.
Sebagai simbol dilanjutkannya estafet kepemimpinan ASEAN.
Joko Widodo menyerahkan palu.
Kepada Perdana Menteri Laos, Sonexay Siphandone.
Dalam sambutannya, Sonexay Siphandone menyampaikan apresiasinya pada Presiden.
Dan rakyat Indonesia atas penyelenggaraan KTT ASEAN.
laopedia berhormat untuk mengambil pemberian asean tahun dua ribu dua puluh empat
The ASEAN Championship in 2024, and we will build.
Upon the achievement made under the Indonesian ASEAN Chairmanship and success of ASEAN over the past.
Perdana Menteri Sonexay Siphandone menyampaikan
Laos pada keketuaannya di ASEAN akan fokus pada penguatan kerjasama.
Persatuan dan sentralitas ASEAN guna meraih peluang.
Dan menghadapi tantangan geopolitik dan geoekonomi di masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.